Erick Thohir menunjukkan kedekatannya dengan capres dari Partai Gerindra, Prabowo Subianto.
Kedua menteri di Kabinet Jokowi ini terlihat tertawa akrab dalam foto yang diunggah di
Akun Instagram Erick Thohir. Keduanya terlihat bercengkrama dalam sebuah mobil. Dalam beberapa
Hari terakhir kedua menteri ini banyak melakukan kegiatan bersama. Mereka melakukan perjalanan.
Dengan Presiden Joko Widodo di Malang, Jawa Timur. Saat ini nama Erick Thohir sedang diajukan oleh
Partai yang mendukungnya, Partai Amanat Nasional atau PAN, untuk menjadi kandidat cawapres bagi Prabowo ataupun Ganjar.